Sementara itu, pelaksanaan sholat Idul Fitri di Kabupaten Karangasem, Bali dan di Kota Kotamobagu, Sulawesi Utara pagi tadi berjalan dengan lancar.
Idul Fitri pun menjadi momen merayakan toleransi antar umat beragama yang terlibat menjaga kehusyuan jalannya sholat.
Umat Islam di Kabupaten Karangasem, Bali melaksanakan sholat Idul Fitri di lapangan Tanah Aron.
Momen penuh kekhusyukan itu juga menjadi perayaan toleransi yang merupakan napas kehidupan antar umat beragama di Karangasem.
Pengamanan sholat melibatkan puluhan pecalang atau petugas keamanan adat di Bali.
Bersama personel kepolisian, para pecalang mengatur lalu lintas dan menjaga kendaraan para jemaah yang akan melakukan sholat Id.
Tidak hanya saat Hari Raya Lebaran, para pecalang juga terlibat mengamankan Hari Raya semua agama.
Para pecalang bekerja sukarela sebagai upaya merawat keberagaman.
Kotamobagu terlibat mengamankan pelaksanaan sholat Id yang digelar di lapangan Bokiho, Tinimbang.
Mulai dari pintu masuk hingga pengaturan parkir kendaraan dilakukan oleh umat Katolik untuk mempermudah warga yang datang untuk sholat.
Terlibat dalam pengamanan sholat Id dilakukan umat Katolik untuk mempererat dan merawat kerukunan antar umat beragama di Kotamobagu dan Sulawesi Utara.
Kita berharap semoga dengan apa yang kami lakukan ini akan terus.
Menjaga, memupuk kebersamaan, persaudaraan di antara kita sesama umat beragama yang ada di Kotamobagu pada khususnya dan Sulawesi Utara pada umumnya.
Selain melakukan pengamanan, umat Katolik juga membantu membersihkan sisa koran bekas yang digunakan para jemaah saat sholat Id.